Menjadi seorang ayah bagi Haji Hussein Yasdani sangat membingungkan.
Di satu sisi, ia merasa bahagia, namun di saat yang sama.
Dia dan sang istri dihantui bayang-bayang suram nasib anak mereka.
Fatima, 4 tahun, lahir di rumah detensi migrasi Semarang.
Dan Zahra yang masih bayi lahir di penampungan di Sidoarjo.
ما در افغانستان با هم اونجا عروسی کردیم، دیگه چی married شدیم، باز اینجا آمدیم. درباره حامله خانم در کمپ.
Situmorang.
وضعیت طبق پیشتر گفتم دیگه، وضعیت.
به عنوان که من پدرشون خوب بود، ولی به عنوان.
از اینکه آینده از این مبهم است در یک کشوری که من اجازه کار و اجازه تحصیل ندارم.
طبیعی که من نگران بودم، تا هنوزم نگرانش.
Seiring usianya yang bertambah, Fatima semakin tahu.
Bagaimana seharusnya.
Anak-anak hidup.
Dua anak ini tak memiliki tempat bermain yang layak.
Mereka hidup di satu penampungan ke penampungan yang lain.
Fatima ingin bersekolah, memakai seragam, dan membawa tas.
Berulang kali Fatima meminta itu kepada kedua orang tuanya.
خب بگو همش حرفای مبهم می‌زنم. همه رقم.
آینده ما مبهم است، رقم حرفای مبهم به این.
تزریق شده. یعنی من فعلا فامیل.
وقتی فعلا من گپا رو میگم، می‌فهمه که دروغ میگه، چون مبهم است دیگه. وقتی.
که آینده ما مبهم، آینده از مبهم شده زنه میاله. اون حرفایی که ما مبهم.
Mendengar jawaban ayahnya, Fatima terkadang marah dan menangis.
Ia ingin hidup seperti anak seusianya.
Itulah momen menyakitkan dan menyedihkan.
Yang dirasakan Hussein sebagai seorang ayah.
Semakin lama terjebak di Indonesia.
Semakin buram masa depan anak-anaknya.
Pemerintah Indonesia sendiri membuka kesempatan.
Bagi anak-anak pengungsi untuk bisa bersekolah.
Kami memfasilitasi mereka bisa sekolah.
Karena ada regulasi baru yang membolehkan.
Mereka bisa sekolah sekolah formal.
Namun tak semudah itu mengajak anak anak ini pergi ke sekolah.
Alikan Alizada, pengungsi asal Afghanistan lainnya.
Mengalami masalah ini.
Sudah lebih dari satu bulan.
Abdullah, anak sulungnya, tak ingin kembali ke sekolah.
Ketika ditanya, Abdullah hanya mengatakan.
Tidak, tidak, dan tidak.
Ali menduga faktor bahasa menjadi penyebabnya.
Abdullah tak memiliki teman.
Selain itu, selama 5 tahun ini.
Anaknya tak memiliki aktivitas seperti anak seusianya pada umumnya.
Alasannya itu dari ini 5 tahun nggak ada acara sekolah.
Nggak acara lain-lain lagi, itu harus sulitnya segitu.
Sistemnya dari sekolah Indonesia seperti Afghanistan beda.
Ali tak kuasa menahan tangis ketika teringat nasib anak-anaknya.
Masa depan Abdullah suram.
Begitu juga dengan si bungsu yang divonis mengalami keterlambatan bicara.
Setiap minggu ia membawa anaknya terapi bicara.
Saat ini istrinya juga dirawat di rumah sakit.
Dan akan menjalani operasi tiroid.
Ali berharap bisa diberangkatkan negara ketiga.
Juga ingin bisa menjadi warga negara Indonesia jika diberi kesempatan.
Itu saya nggak ada salah. Indonesia, negeri tiga itu harus untuk saya sama.
Itu maunya saya harus maunya yang jadiin anak.
Saya boleh kerja, yang harus yang bikin aman saya.
Harus bikin pikir yang sakit.
Ali, Hussein, dan ribuan pengungsi lainnya hanya berharap bisa menjalani hidup normal.
Seperti manusia lainnya.
Setelah itu, barulah mereka bisa kembali berjuang.
Membawa keluar keluarga mereka yang masih terjebak di Afganistan.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Sidoarjo, Jawa Timur.